Gesekan antara Dewan Perwakilan Rakyat dan Komisi Pemberantasan Korupsi belum reda.
Setelah kontroversi angket yang dinilai cacat substansi dan prosedur.
Kini KPK tidak bersedia memenuhi keinginan DPR.
Menghadirkan paksa Miriam S. Haryani dalam rapat dengar pendapat Pansus Angket DPR atas KPK.
Barisan legislator yang masuk dalam pansus hak angket atas KPK.
Berniat mendatangkan Miriam S. Haryani ke rapat dengar pendapat.
Jika perlu, Miriam didatangkan secara paksa dengan bantuan polisi.
Menghalangi proses hukum, ya, dan sebaliknya KPK lah yang melakukan obstruction of konstitusi, menghambat pelaksanaan pengawasan konstitusi.
Menghambat tugas DPR dalam melaksanakan pengawasan undang-undang.
Meski menurut Undang-Undang DPR berwenang meminta kepolisian.
Republik Indonesia mendatangkan seseorang yang dipanggil secara paksa.
Kepala Polri mengatakan pihaknya tidak bisa memenuhi desakan pansus karena ada kerancuan hukum.
Maka menghadirkan paksa itu sama dengan melakukan surat perintah membawa atau melakukan penangkapan.
Selama ini penangkapan dan penahanan kita lakukan itu pro justisia.
Dalam rangka untuk peradilan.
Oleh karena itu kalau nanti ada permintaan dari teman-teman dari DPR.
Untuk menghadirkan paksa.
Ke KPK kemungkinan besar tidak bisa kami laksanakan.
Karena hukum acara.
Adanya hambatan hukum ini.
Ada hambatan hukum, sekali lagi, hukum acara yang tidak jelas. Rapat.
Pemanggilan Miriam ini berkaitan dengan klarifikasi yang bersangkutan.
Dalam surat pernyataannya yang disampaikan ke Pansus pada 7 Juni lalu.
Saya yang bertanda tangan di bawah ini nama Miriam S. Haryani.
Dengan ini saya menyatakan bahwa saya tidak merasa ditekan atau diancam.
Bapak Ajis S.
Bapak Masinton Pasaribu.
Bapak Saripudin Suding.
Dan Bapak Desmond.
KPK tidak mengizinkan Miriam S. Haryani memenuhi panggilan Pansus DPR.
Karena ia berstatus tahanan dan tersangka.
Dalam surat jawaban kepada DPR,
KPK menyebut kehadiran Miriam dalam rapat dengar pendapat dengan Pansus Angket.
Dapat mempengaruhi penyelidikan kasus yang sedang berjalan.
Kita menghormati kewenangan konstitusional DPR untuk melakukan pengawasan.
Dan tentu saja sebagai lembaga negara.
Baik KPK ataupun DPR juga punya kewajiban untuk mematuhi aturan hukum yang berlaku.
Apakah itu di Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang KPK.
Undang-Undang MD3 yang menjadi salah satu landasan hukum bagi DPR.
Ataupun Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Jangan sampai proses hukum yang sedang berjalan.
Di proses peradilan pidana dan segera akan dilimpahkan.
Kemudian ditarik-tarik pada proses politik.
Dua hal tersebut perlu dipisahkan.
DPR melalui politisi Golkar Misbahun.
Berkukuh pada pendiriannya dan akan mengirim surat kedua.
Ada permasalahan yang mendasar kesalahan KPK memahami surat yang dikirimkan oleh Pansus Angket.
Yang diminta kehadirannya Bu Miriam.
Hari ini adalah terkait apa benar surat yang dibuat oleh Bu Miriam tentang pernyataan itu.
Ditulis tangan sendiri oleh Bu Miriam.
Jadi terlalu jauh KPK mengatakan bahwa pemanggilan Mariam ini akan berkaitan dengan upaya menghalang-halangi.
Menghambat proses hukum.
Selain mempermasalahkan rencana pemanggilan paksa Miriam, KPK juga mempertanyakan keabsahan pansus.
Belum menerima informasi resmi terkait keberadaan pansus angket tersebut.
Sesuai Undang-Undang MD3.
Pansus seharusnya disampaikan dalam berita negara yang diteruskan juga kepada Presiden.
Pembentukan pansus angket DPR atas KPK.
Berawal dari penolakan KPK untuk membuka rekaman BAP Miriam.
Terkait kasus megaproyek KTP elektronik yang menyeret sejumlah nama elit DPR.
KPK menolak permintaan pansus angket DPR menghadirkan tersangka pemberian keterangan palsu Miriam S. Haryani.
Dalam rapat dengar pendapat umum Pansus Angket.
KPK menilai pemanggilan Miriam adalah upaya untuk merintangi penyidikan.
Sementara pansus angket berkukuh akan melayangkan panggilan kedua.
Dan menjemput paksa Miriam jika tidak hadir setelah tiga kali pemanggilan.
Selain itu, dalam surat yang dikirimkan ke pansus hari ini,
KPK juga mempertanyakan keabsahan pansus hak angket yang seharusnya ditetapkan dengan keputusan DPR.
Dan diumumkan dalam berita negara.
Kami akan menanyakan langsung hal ini kepada Masinton Pasaribu.
Anggota Pansus Angket KPK. Selamat malam.
Bang Masinton, jadi apa tanggapan dari pansus ketika KPK menyatakan ini adalah upaya merintangi penyidikan?
Kalau meminta secara paksa atau memanggil secara paksa Miriam S. Haryani ke dalam pansus?
Jadi tadi ada beberapa hal yang menurut kami janggal dalam surat yang dilayangkan.
Oleh KPK untuk menjawab alasan kenapa Miriam tidak bisa dihadirkan dalam pansus angket KPK di DPR.
Dalam surat itu ditanyakan masalah prosedur surat.
Ini dulu, ini alasannya udah aneh-aneh nih.
Prosedur surat itu bahwa tidak ditandatangani oleh pimpinan angket, cuma ditandatangani oleh salah satu wakil ketua DPR.
Yang saya katakan, yang tadi saya kritik bahwa di sini udah ngarang-ngarang, Pak.
Yang ngarang adalah KPK.
KPK tidak memahami sesungguhnya mengenai surat di DPR itu dalam peraturan DPR, tatib DPR itu, ya.
Surat itu ya di surat keluar DPR itu memang ditandatangani, harus ditandatangani oleh salah satu pimpinan.
Baik ketua, boleh ketua gitu ya, maupun wakil ketua.
Dari unsur pimpinan. Salah satu.
Nah, itu disoal. Itu yang mau.
Prosedurnya. Itu kan udah nggak masuk akal karena itu diatur dalam tata tertib DPR.
Pasal 310 ya, surat keluar termasuk surat undangan rapat DPR ditandatangani oleh salah seorang pimpinan DPR.
Atau sekretaris jenderal atas nama pimpinan DPR.
Nah, ini KPK.
Surat permintaan itu tantangannya siapa?
Surat permintaan itu.
Ditandatangani oleh salah satu wakil ketua.
Oke. Artinya sudah.
Itu memenuhi prosedurnya begitu. Nah, itu disoal sama KPK. Ini kan udah nggak masuk akal.
KPK ini panik ya untuk menolak angket ini.
Dan intinya sesungguhnya adalah ini pembangkangan sebuah institusi negara ya terhadap konstitusi dan perundang-undangan kita.
Apa pun, Pak, yang namanya kita bernegara dan berbangsa ini, ketaatan kita adalah pada konstitusi dan perundang undangan.
Maka itulah yang mengatur semua tata tertib, tata sosial dalam kita bernegara.
Dan itu mengikat kepada seluruh, baik itu institusi negara, penyelenggara negara, maupun institusi sipil swasta, maupun terhadap individu warga negara.
Konstitusi ini mengikat kita semua.
Angket ini diatur dalam.
Pasal 20A ayat 2 Undang-Undang Dasar kita.
Kemudian turunannya adalah tata pelaksanaannya dalam Undang Undang MD 3.
Apa yang disoal oleh KPK sesungguhnya adalah ini sudah mencari-cari masalah, ya, mencari-cari masalah.
Dan kemudian menyoal nyoal yang dia sendiri tidak paham.
Nah, ini yang sebenarnya kita bongkar. Ada apa sesungguhnya?
Prosedur itu ya.
Ada apa dengan KPK?
Kenapa mereka sebagai institusi negara mengangkangi konstitusi dan perundang undangan kita.
Ada apa dengan KPK?
Kita sampaikan dulu bahwa sebenarnya kami juga dalam forum ini sudah berusaha untuk mengundang KPK untuk menjawab tentang hal ini.
Tapi sampai sekarang kami belum menerima informasi atau konfirmasi apakah bisa kami hubungi atau tidak untuk bisa menanggapi pertanyaan dan juga pernyataan dari anggota Pansus Angket.
Kalau saya baca di beberapa media online begitu kan, salah satu alasan termasuk yang disampaikan oleh Febri Diansyah juru bicara KPK, nanti kita akan putarkan lagi, mengatakan bahwa Miriam ini kan statusnya tersangka.
Sebentar lagi akan menjadi terdakwa. Kalau dihadirkan ini kan bukan persidangan. Jadi ada KPK yang akan melanggar hukum nantinya, melanggar undang-undang begitu, Bang Masinton.

Ya, pansus.
Ini menerima surat dari surat yang ditandatangani oleh Miriam, ya, surat pernyataan tertanggal 8 Mei 2017.
Yang dibacakan di awal pansus.
Bacakan tadi bahwa dia tidak pernah ditekan oleh nama-nama yang pernah disebutkan oleh Novel Baswedan di persidangan Tipikor.
termasuk nama pak mas hinton saat itu ya
Masuk nama saya.
Kami cuma meminta Miriam hadir mengkonfirmasi surat itu benar tidak.
Beliau yang tanda tangani, beliau yang membuat.
Tapi ini kan bagian dari masalah kasus yang sedang menimpa Miriam sebagai pemberi keterangan tidak benar itu.
Ini di sisi yang berbeda. Di sisi yang berbeda.
Ya, silahkan itu di pengadilan.
Kami cuma mengkonfirmasi surat itu benar atau tidak dia yang membuat.
Ya, kami menghadirkan itu dalam rangka itu bukan menanyakan kasus dia.
Nah, inilah yang dibangun oleh KPK.
Bahwa seakan akan angket ini ya akan masuk ke ranah.
Kan begini kasusnya.
Perkara yang ditangani.
Kasusnya kan adalah kasus pemberian keterangan tidak benar tentang kesaksian dalam kasus iktp.
Begitu kan. Saat itu dihadirkanlah penyidik senior KPK.
Namanya Novel Baswedan yang mengatakan saat itu Miriam saat itu justru ditekan oleh nama-nama yang disebutkan itu.
Sebelumnya begini, Pak.
Ya, sebelum di situ Miriam di persidangan menyampaikan bahwa dia ditekan oleh penyidik KPK.
Ditekan oleh penyidik KPK.
Dikonfrontir dengan diputarkan videonya.
Ya tidak menurut KPK dan menurut apa kemudian di situ tidak ada tekanan.
Tidak ada tekanan oleh penyidik KPK.
Itu kan dalam potongannya.
Nah, kemudian seorang penyidik KPK yang sekarang masih di Singapura itu menyampaikan.
Dia lempar bola ke DPR bahwa yang menekan itu bukan kami, bukan penyidik KPK kan gitu ya.
Tapi nama-nama ini yang disebut.
Lima anggota DPR termasuk saya.
Ya, pertanyaannya adalah.
Tapi itu kata Miriam menurut penyidik KPK, Novel Baswedan.
Sementara Miriam dalam surat pernyataannya menyatakan tidak benar bahwa dia ditekan.
Surat pernyataan dikirimkan ke Bang Masinton ya?
Kalau pernyataan itu Miriam tidak pernah merasa ditekan begitu, berarti pernyataan Novel keluar dari mana?
Karangan dong, fiksi itu.
nah keterangan palsu itu
Ingin digali.
Nah, kita ingin menggali itu benar atau tidak.
Miriam bisa kita hadirkan, kita bisa tahu duduk soalnya.
Kita bisa kemudian siapa yang mau kita laporkan.
Ini sering kali juga saya tanyakan kepada KPK.
Kenapa tidak mau dihadirkan saja misalnya ke pansus kalau diundang untuk soal Miriam ini dan dibuka.
Di situ kan akan ketahuan mana yang benar, mana yang salah.
Tetapi kan KPK selalu menjawab bahwa justru pansus sabar saja tunggu di pengadilan.
Yang bentar lagi akan ada di pengadilan.
Di situ akan terbuka ketika dia memberikan ketidakbenar.
siapa yang menekan
Siapa yang menekan?
Siapa yang sebenarnya.
Itu ranah yang berbeda.
Kami cuma mengkonfirmasi surat.
Cuma mengkonfirmasi surat benar tidak.
Menurut anda itu tidak terkait kasusnya sekarang ini?
Kami cuma mengkonfirmasi apakah itu benar surat itu dia bikin atau tidak.
Sehingga kami nanti, ya kami yang dituduh ini punya dasar untuk kami bisa mengambil langkah.
Oh iya, gitu.
Nah, masa itu saja tidak bisa dihadirkan?
ini menurut saya alasan yang paling penting
Menurut saya alasannya sudah diada-adakan, mengarang.
Intinya adalah saya nggak mau melihat gejala-gejala simptom yang begini, begini, begitu.
Intinya sesungguhnya ya, esensi dari ini semua adalah KPK sedang melakukan obstruction of constitution.
Dia menghalangi, menghambat upaya pelaksanaan konstitusi yang diamanatkan kepada DPR dalam melakukan pengawasan.
Intinya adalah itu.
Tapi KPK mengatakan bahwa pansus melakukan obstruction of justice tadi.
Perintangan terhadap penegakan.
Itulah yang dibangun oleh KPK, argumentasi yang tidak berdasar sama sekali.
Kami tidak masuk ke ranah perkara kami dalam konteks pelaksanaan undang-undang.
Itu diatur oleh undang undang dasar kita.
Argumentasi yang dibangun oleh KPK, argumentasi sesat.
Dibangun ke publik.
Mereka panik sesungguhnya.
Pertanyaannya kemudian adalah.
Kalau KPK itu benar.
Kenapa dia takut?
Kalau KPK itu bersih, kenapa dia risih?
karena ini hak konstitusi
KPK hanya takut melanggar undang-undang karena terdakwa atau tersangka tidak bisa dihadirkan tanpa perintah pengadilan.
Ini bukan Ini bukan dalam konteks angket, ini bukan penyelidikan pro justisia. soal KPK risih atau tidak risih.
Kecuali dalam konteks pro justisia.
Itu ranah pengadilan, ranah penegakan hukum.
Ini penyelidikan angket ini adalah penyelidikan politik.
Di angket inilah saya ambil perbandingan.
Pemerintah itu pemerintah itu.
Itu kan pemerintah, Pelindo 2 kan di bawah.
KPK emang dia bukan pemerintah?
KPK dalam Dia lembaga independen.
Badan-badan lain dibawa kekuasaan kehakiman dalam konstitusi.
Mohon maaf, salah itu, Bos.
Itu yang mereka bangun selama ini.
Dalam konsiderans pembentukan undang undang KPK.
Jelas disebutkan dalam konsiderasi menimbang poin B.
Bahwa lembaga pemerintah yang menangani perkara tindak pidana korupsi.
Belum berfungsi secara efektif dan efisien dalam memberantas tindak pidana korupsi.
Dalam hal ini kepolisian dan kejaksaan sebagai cabang pemerintah yang melakukan fungsi yudikasi.
Karena sebagai supervisor dari dua ini.
Maka KPK dibentuklah untuk mengefektifkan ini.
di situ pengertiannya pemerintah menurut anda
Dia pemerintah, Pak.
Karena yang dikoordinasi dan disupervisi ini adalah lembaga pemerintah.
Tetapi dalam fungsinya dia berfungsi secara independen, Pak.
Bekerja secara independen.
Bedanya di situ.
Jadi kalau dikatakan kami bukan lembaga pemerintah katanya.
Keliru baca makanya KPK ini baca undang-undang, Pak.
Kata per kata dalam pembentukan Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 ini.
Justru KPK meminta pendapat ini dari 135 pakar hukum tata negara tentang hal ini.
Ya aku bersiul saja.
Ada tadi kawan menyampaikan ke saya, cek lagi Ton.
Universitasnya pakar-pakar itu.
Rata-rata bermasalah loh kampusnya.
Banyak bangunan mangkrak ya.
Saya nggak tahu ininya lah.
Saya bukan menuduh orang-orang.
Tapi sebagian kampus-kampus itu banyak gedung mangkrak dulu loh.
Yang dulu pernah disidik oleh KPK.
Maksudnya mereka berutang budi dengan KPK.
Dengan KPK? Ya kita nggak tahu ya.
Temanku tadi menyampaikan.
Tapi 135 pakar hukum tata negara, ketuanya Pak Mahfud MD, Profesor Mahfud MD, mantan ketua MK.
Yang mengatakan cacat hukum adalah Profesor Mahfud.
Tapi begini, Pak.
Pakar itu pasti analisanya bisa benar.
Tapi kemudian ya kalau dia disuplai dengan informasi dan data yang tidak pas.
Bisa juga kesimpulannya tadi itu ya jadi tidak pas.
Suplai informasi seperti apa misalnya?
Kalau mengacu pada pasal 79 bahwa penerapan angket DPR terhadap KPK ini tidak benar misalnya.
Di mana tidak benarnya, Pak?
Ya itu tadi yang lembaga tentang eksekutif dan lain sebagainya.
mungkin kita agak mundur sedikit ya soal ini
KPK suruh baca.
Saya pernah dalam rapat itu, pimpinan KPK baca undang-undang dan hikmati kalimat per kalimat, pasal per pasal.
Dibaca di pasal menimbang itu.
Poin B, bahwa lembaga pemerintah ya.
Bahwa lembaga pemerintah, saya ulangi lagi kan.
Yang menangani perkara tindak pidana korupsi belum berfungsi secara efektif dan efisien dalam memberantas tindak korupsi.
Itu dalam konsideran menimbang Undang-Undang 30 tahun 2002.
Maka ya tujuan KPK dibentuk adalah dia untuk dalam pasal 4 itu untuk meningkatkan daya guna dan hasil guna pemberantasan korupsi.
Tujuan KPK dibentuk di dalam pasal.
Meningkatkan daya guna.
Meningkatkan daya guna dan hasil guna pemberantasan korupsi.
Yang selama ini dijalani oleh polisi dan kejaksaan, mereka KPK menggantikan itu sehingga pengertiannya Anda tarik bahwa KPK adalah pemerintahan.
Lembaga di bawah pemerintahan.
Iya dong, karena dia mengkoordinasi dan mensupervisi lembaga pemerintah.
Kalau yang masuk soal undang-undang dasar bahwa dia masuk badan-badan lain yang diatur dalam kekuasaan kehakiman itu.
Tidak, itu kekuasaan kehakiman itu ya pengadilan apa lain.
KPK tidak masuk ke situ.
Nggak ada ke situ itu.
Nah, kemudian ya.
Kemudian di dalam pasal 6 ya.
Diberikanlah KPK kewenangan.
Untuk meningkatkan daya guna tadi, untuk mencapai tujuan tadi, diberikan dari kewenangan.
Kewenangan dan kewajiban.
Pertama, KPK bertugas untuk melakukan koordinasi, poin A.
Poin B, KPK melakukan supervisi terhadap instansi yang memiliki kewenangan dalam pemberantasan korupsi.
Baru kemudian untuk melaksanakan koordinasi dan supervisi.
Di dalam poin C, KPK diberikan kewenangan untuk melakukan penyelidikan, penuntutan.
Dan ya.
Penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan.
Dia bisa mengkoordinasi dan mensupervisi.
Dan kemudian poin berikutnya adalah melakukan monitoring, melakukan membangun sistem pencegahan korupsi.
Jadi dasar anatomi didirikannya KPK ini bukan untuk melakukan penyelidikan model kayak sekarang ini.
Bertindak one man show, ya, memonopoli kerja pemberantasan korupsi, bukan itu.
Diberikan kewenangan untuk melakukan koordinasi supervisi.
Dan dia menjadikan kepolisian dan kejaksaan ini sebagai counterpartnya.
Kita jeda dulu, nanti kita akan kembali lagi ke hal terkini.
Memang sempat kembali ke belakang ya kita ya, karena ingin membuat ini semakin clear lagi.
Tadi sempat terpotong, saya intervensi sedikit begitu ya.
Anda sempat mencontohkan tentang Pansus Pelindo.
nanti kita akan kembali ke sana lagi ya
Bahwa pansus melakukan perintangan terhadap penyidikan, sementara pansus sendiri.
Menganggap bahwa KPK sedang melakukan perintangan dalam upaya.
Bersama kami saat ini Akademisi Hukum Tata Negara dari Universitas Jember, Mas Bayu.
Anggono. Selamat malam Mas Bayu, terima kasih sudah hadir, terjebak macet tadi ya, menjelang Lebaran ini ya.
Ini kan kalau hari ini disebutkan KPK menyatakan secara resmi tidak akan.
Sesuai dengan permintaan pansus karena itu bisa disebut menyalahi peraturan perundangan.
Kalau dipaksa atau pemanggilan paksa maka disebutkan DPR melakukan perintangan terhadap obstruction of justice begitu.
Pandangan Anda seperti apa?
Apakah pansus angket KPK semakin nekat dalam perspektif hukum tata negara?
Semakin nekat ya?
Ya, karena sesungguhnya Mas Indra, sumber hukum itu ada lima.
Dalam sebuah negara hukum, sumber hukum formil.
Ada undang-undang, ada kebiasaan, ada traktat, ada jurisprudensi, dan yang terakhir doktrin.
Kita mulai dari undang-undang, kita mulai dari kebiasaan, kita mulai dari traktat, jurisprudensi, yang terakhir doktrin.
Bahkan terakhir doktrin ini kemarin hampir 132 pengurus Asosiasi Pengajar Hukum Tata Negara.

Ya, itu jelas mengatakan bahwa dari aspek ketatanegaraan pansus angket KPK ini bermasalah.
Artinya dari lima sumber hukum.
Tadi secara formil ini sudah menimbulkan satu keraguan terhadap keabsahan dari pansus angket KPK.
Persoalannya kemudian pansus ini dari aspek keberadaannya sendiri masih menimbulkan persoalan.
Baik pasal 199, pasal 201 ayat 2 Undang-Undang MD 3.
Tapi ternyata tetap bekerja.
Ini kan kalau kata orang apakah nekat, ya jawabannya ya nekat lah.
Terkait dengan posisi hari ini, saya pikir sikap KPK dengan mengirim surat itu sudah tepat.
Karena saya pikir ketika.
Aspek legalitas pansus ini masih bermasalah, apakah layak kemudian KPK hadir mengingat 201 ayat 2 jika tidak terpenuhi?
Sekali lagi harus terdiri dari semua unsur fraksi.
Sampai hari ini pun juga belum jelas berapa fraksi yang bergabung.
Apakah 10 fraksi kan juga tidak.
Itu yang pertama.
Apalagi saya meminta menghadirkan Miriam ya.
Berikutnya yang harus kita jawab adalah.
Apa urgensi menghadirkan Miriam dalam pansus angket KPK ini sesungguhnya?
Yang diminta kan kemudian Miriam menjelaskan suratnya.
Ini kan sesungguhnya pengakuan sepihak dari Miriam.
Pengakuan yang kemudian nanti dibuktikan.
Ini kalau dalam proses pidana kan ada hak ingkar.
Media mempunyai hak ingkar.
Hak ingkar ini yang bisa menguji adalah sesungguhnya pengadilan.
Bukan pansus angket KPK.
Jadi kalau kita bicara penyelesaian hukum pidana kita itu ada.
Kalau jalur kereta itu ya dia hanya single track.
Penyelesaiannya nanti ya di pengadilan.
Sekarang ini kan seakan akan ingin.
Membuat penyelesaian double track system.
Ada aspek hukum di pengadilan, ada aspek politik.
Tapi menurut Bang Masinton, saya tanyakan hal yang sama tadi.
Beda beda hal katanya.
Sama dengan Mas Bayu ini.
Konstruksi berpikirnya juga sama.
Kayak persis mirip kayak KPK.
Nggak tahu kalau habis diskusi sama KPK.
Sehingga objektivitas dan rasionalitas seorang akademisi juga diuji di sini, Pak.
Kalau itu tadi bahan materialnya salah, informasi datanya salah.
Pasti kesimpulannya juga salah.
Yang bedanya bisa dijelaskan supaya Mas Bayu bisa menanggapi.
Dalam konteks tadi, menguji legalitas.
Dalam DPR itu, Undang-Undang MD 3 itu jelas.
Dalam pengambilan keputusan itu musyawarah mufakat pertama.
Kedua itu baru politik.
Nah, setiap keputusan yang sudah diputuskan melalui forum paripurna DPR.
Wajib mengikat seluruh fraksi.
Nah, tinggal kemudian apakah dia mau ikut mau tidak.
Ya itu masing-masing kewenangan dari masing-masing praksi.
Tapi dia tidak keabsahan legalitas dari apa yang diputuskan DPR itu.
Ya sah, berjalan.
Begitupun dengan angket ini karena sudah diputuskan.
Nah, kemudian tadi masalah Miriam disinggung.
Itu putusannya di Pengadilan.
Pengadilan apa segala macam. Tadi kan kita sudah jelaskan, Pak.
Silahkan KPK menangani ranah yudisialnya.
Angket tidak masuk ke sana.
Hanya apa? Mengklarifikasi.
Bukankah sama tadi?
Angket ini ya.
Ini kan dibangun nih opini.
Bahwa angket ini akan masuk ke ranah penanganan perkara.
Di sinilah integritas, profesionalitas, dan kredibilitas KPK dipertaruhkan.
Dalam penegakan hukum ini.
Kalau KPK memiliki landasan hukum yang kuat.
Lanjutkan mau perkara apa kek, mau siapa kek.
Jangan dikait-kaitkan dengan angket.
Angket ini berkait dengan pelaksanaan undang-undang.
Itu amanat konstitusi, Pak.
Kita tidak masuk ke ranah.
Kita sudah tegaskan dari awal pembentukan angket.
Kita tidak masuk ke ranah perkara yang ditangani oleh KPK.
Tapi kalau soal Miriam tadi bedanya di mana?
Bedanya adalah karena Miriam mengirimkan surat ke DPR.
Dan saya sudah sampaikan ke panitia angket.
Dan pertama sekali surat yang masuk ke panitia angket itu adalah surat dari Miriam.
Dan dibacakan dalam forum panitia angket.
Ingin mengkonfirmasi, Pak.
Benar tidak surat ini Ibu Miriam yang bikin?
Apa yang sulit, Pak?
Kalau bekerja cara bekerja Surat KPK itu ini isinya benar, adalah, ya.
Surat itu isinya adalah.
Bahwa dia merasa tidak ditekan oleh nama-nama yang pernah disebut oleh Novel Baswedan di pengadilan.
Menanyakan.
Benar tidak surat ini ibu yang bikin?
Apa susahnya sih?
Nah, kalau begitu bagaimana?
Ya, saya pikir sekali lagi.
Kalau tadi dikatakan ini tidak terkait perkara.
Sekali lagi, apa sih cikal bakal munculnya pansus angket KPK ini kan?
Keterangan dari salah satu penyidik KPK di dalam persidangan.
Kalau menurut saya fakta fakta di persidangan bantahlah dengan fakta juga di persidangan.
Sekali lagi jangan membawa proses peradilan ke dalam proses yang lain.
Kalau bicara tadi ya, kita harus kembali lagi.
Ada dalam angket itu kan tiga tahap sesungguhnya.
Yaitu tahap satu pengajuan hak angket oleh paling sedikit 25 anggota.
Lebih dari satu fraksi.
Yang kedua adalah pengambilan keputusan atas usul hak angket anggota.
Nah, tadi sudah terpenuhi pula Yang ketiga, sebentar.
Yang ketiga, kemudian pengisian pansus angket KPK.
Yang pertama saya jawab terpenuhi, terpenuhi karena ada 26 anggota.
Oke, yang kedua. Lintas fraksi.
Yang kedua, kemudian persetujuan terhadap usul hak angket.
Setengah dihadiri, oke, setengah dihadiri, setengah dari anggota.
Apakah kemudian aklamasi terjadi?
Kalau aklamasi nggak mungkin ada walk out.
Dan sekali lagi tindakan.
masalahnya masih di situ memang ya
Pimpinan sidang waktu itu kemudian mengetok secara terburu buru dan ketika masih ada instruksi.
Harusnya MKD kan dilaporkan saat ini.
Kenapa nggak diproses MK?
pada itu paling penting di situ
Kita bilang, ayo dibuka di MKD.
Apakah proses pengambilan keputusan itu sesuai dengan tatib atau tidak?
Kenapa sih nggak berani dibuka di MKD?
Terang benderang kemudian hadirkan, kemudian yang walk out waktu itu, Anda aklamasi nggak?
Aklamasi itu Mas Indra.
Tapi kalau walk out berarti.
work out tadi nggak ada yang aklamasi itu yang pertama
Yang ketiga adalah soal pansus angket KPK.
Anggaplah yang kedua Pak Masinton dengan logika Pak Masinton ya.
Logika tadi bahwa ini sudah terpenuhi.
Logika yang ketiga adalah pasal 201 ayat 2.
Terdiri dari semua unsur fraksi.
Semua itu berapa?
Kecuali dua fraksi dan likuidasi nih di DPR.
Dua fraksi tiba-tiba likuidasi.
Dua fraksi pun belum bergabung.
Jangankan dua.
Satu aja udah nggak terpenuhi.
Maka saya katakan tadi, perdebatan ini prosedurnya benar atau tidak itu sudah selesai, Pak.
Itu yang menjadi landasan KPK kemudian tidak mau menghadirkan ini masalahnya Bang Masinton.
Itu yang landasan yang dicari-cari.
satu ratus tiga puluh dua pakar hukum negara yang diragukan oleh bang mas sinton tadi
Belajar dulu lah.
Artinya kalau aklamasi pasti nggak ada yang walk out dong.
Pertanyaannya kenapa dong?
100%. 50 plus 1 juga bisa.
Pertanyaannya, prosesnya waktu itu aklamasi nggak ditanyakan nggak?
Apakah anggota kemudian setuju? Kalau ada walkout berarti nggak setuju dong.
Tidak setuju itu yang disoalkan adalah ada orang mau nanya.
Tahu-tahu udah getok.
Prosedur ya, itu prosedur.
Maka gini, debat ini kan jadi kemudian tidak produktif ketika selesai di MKD. Kenapa Fahri Hamzah nggak diperiksa di MKD?
Betul nggak proses itu sesuai dengan target?
Nggak yang keberatan praksi itu?
Kalau dia keberatan, Pak. Kalau dia keberatan, sorry.
Kalau dia keberatan, Pama, Gerindra keberatan, harusnya dia nggak kirim angket itu.
Harusnya dia lapor.
Kalau MKD ada yang ngelapor kan?
Kalau Demokrat keberatan.
Dengan mekanisme itu harusnya dia lapor ke MKD. Karena itulah mekanismenya.
Nah, jadi ini semua apa yang dibangun kawan-kawan ini ceritanya itu cerita media, Pak.
Cerita ini, datang lihat.
Kalau ahli itu, makanya ahli itu.
Dia melakukan apa? Melakukan riset apa? Jangan mentah-mentah ditelan.
Melakukan kajian terus yang diminta oleh KPK.
Ada nggak proses MKD yang praksi yang menolak itu untuk melaporkan MKD?
Karena apa? MD3-nya mengatur setiap keputusan rapat DPR, ini pasal 231 ya.
Maka jangan sepotong-potong baca undang-undangnya.
Setiap keputusan rapat DPR baik berdasarkan musyawarah untuk mufakat maupun berdasarkan suara terbanyak.
Bersifat mengikat bagi semua pihak yang terkait dalam pengambilan keputusan.
Keputusan yang sudah diambil DPR paripurna ya secara aklamasi itu mengikat.
Meskipun ada yang tidak setuju.
Perhatiin ketika ada isu BBM, ada yang tidak setuju.
Ini kaitan 201 ini ya, kaitan 201.
Ada yang walk out dalam pembahasan undang-undang.
Itu biasa, itulah dinamika berdemokrasi di dalam DPR.
Bahwa tidak harus semua setuju.
Tapi ketika mayoritas setuju, yang tidak setuju wajib ikut.
Jadi apa yang dibangun ini dagelan, Pak.
Kalau kita bicara pasal 231, ketika prosesnya diambil dengan benar dong.
Itu mengikat otomatis.
Sekali lagi, sebuah keputusan itu akan mengikat ketika tidak mengandung cacat wewenang.
Pertanyaannya bos, Gerindra itu walk out.
Dan yang melapor ke MKD nggak harus anggota, Mas Indra.
Masyarakat punya hak.
Sudah ada itu.
Tapi nggak diproses ya?
kenapa nggak diproses pertanyaannya
perdebatannya di situ oke
Karena di situlah akan bisa terang benderang proses.
Kemudian argumentasi Pak Masinton tadi.
nanti kita akan lanjutkan lagi
Kita kembali ke soal pemanggilan Miriam.
Dan nanti kita akan lihat ke depan.
Pasti KPK juga akan dipanggil oleh pansus.
Posisinya seperti apa KPK ini?
Kita akan kembali mengulasnya setelah jeda berikut ini.
Di awal saja sudah terjadi penolakan dari KPK.
Ketika rapat pansus baru berjalan masih di tahap-tahap awal.
Ini akan menjadi drama berkepanjangan nantinya.
Tentang pansus angket terhadap KPK ini akan berjalan.
Nah, ini Bang Masinton.
Saya ingin bertanya seperti ini.
Dulu ketika awal-awal angket ini akan masih berupa wacana ya.
Masih akan digulirkan.
Bang Masinton juga pernah mengatakan di forum ini juga.
Kemudian beberapa anggota pansus juga.
Pak Taufikul Hadi juga mengatakan yang sama.
Bahwa pansus angket ini bukan soal Miriam.
Ini lebih soal yang.
Besar begitu.
Tapi kalau di awal awal sudah manggil Miriam.
Membacakan surat Miriam.
Ini kan jadi mengkonfirmasi sebenarnya.
Yang diincar oleh KPK ini sebenarnya.
Yang diincar oleh DPR Pansus ini adalah soal Miriam.
Ya, ini sebenarnya puncak gunung es, Pak.
Bukan perkara baru ini Pak di KPK.
Hal-hal begini nih.
Perkara serampangan begini ini bukan hal baru, Pak, di KPK.
Ini puncak gunung es.
Setiap ada peristiwa itu ada momen.
Pintu masuknya.
Sama kayak kasus Pelindo dulu.
Oh, ini perusahaan bersih.
Ketika kita selidiki, Pak, kebongkar semua.
Dan diperkuat dengan ketika kita minta audit investigasi.
Kerugian negara 4,08 triliun, Pak.
Bukan duit kecil itu yang kita perjuangkan.
Dan tersangkanya RJ Lino.
Sudah ditersangkakan oleh KPK hampir nyaris 2 tahun.
Sampai sekarang ini.
Padahal kerugian negara 4 triliun.
Udah jelas kerugian negara 4 triliun.
Ngapain tuh KPK OTT yang apa?
Maka dia takut, Pak.
Akan membongkar seluruh borok-borok yang selama ini ya ditutupi oleh KPK.
Bagaimana umpama keserampangan mereka dalam menangani kasus kasus.
Oke, kasus-kasus yang memang apa kita apresiasi, Pak, beberapa.
Tapi kita juga tidak boleh menutup mata.
Kritik terhadap KPK sejak 2006 itu bermunculan dari ahli-ahli hukum juga, Pak.
Ya, bagaimana KPK semena-mena.
Bagaimana SOP KPK itu juga bertentangan dengan KUHP.
Tapi KPK menutup mata dengan itu, Pak.
Bagaimana ada saksi tersangka diintimidasi, diarah-arahkan karena tidak didampingi oleh pengacara.
Pimpinan KPK berganti-ganti dan DPR juga yang.
Makanya saya katakan setiap peristiwa ada momentumnya, Pak.
Puncak gunung es ya tadi.
Ketika penyebutan nama anggota DPR tadi termasuk saya.
Dan saya pastikan saya tidak menekan itu.
Maka saya ini kesemena-menaan KPK ini harus dihentikan.
Saya berkeyakinan itu.
Maka saya usulkan agar DPR menggunakan hak angket.
Jadi memang Anda tidak menampik bahwa Miriam ini menjadi pintu masuk memang?
Dan memang akan menyelidiki soal Miriam ini.
Puncak gunung es.
Ini bukan cerita baru, Pak.
Kesemena-menaan serampangan KPK ini.
Kemarin aja lihat tuh penyidiknya.
Masih sakit aja ngomong ada jenderal yang ini.
Nggak bisa dipertanggungjawabkan.
Ya belum tahu kan masih menunggu.
Yang begitu-begitu aja, Pak, serampangan, Pak.
Aparat penegak hukum ya.
Jalanin dong prosedur hukum secara benar.
Nggak boleh serampangan.
Melanggar hak orang, Mbak.
Melanggar hak orang.
Hukum itu harus bekerja sesuai koridor hukum.
Dengar aja tadi apa yang disampaikan Febri tadi.
Kalau ini KPK kemudian taatin hukum.
Sesuai prosedur apa.
Taati, Pak, ini.
Ini perintah konstitusi dan perundang-undangan.
Taati dong.
Oke, kita dengarkan bersama lagi ya.
Supaya lebih jelas pernyataan dari Febri Diansyah.
Dan nanti kita akan dengarkan juga.
Pernyataan dari Kapolri Tito Karnavian.
Mungkin sudah bisa disiapkan berikut ini.
Kita menghormati kewenangan konstitusional DPR.
Untuk melakukan pengawasan.
Dan tentu saja sebagai lembaga negara, baik KPK ataupun DPR juga punya kewajiban.
Untuk mematuhi aturan hukum yang berlaku.
Apakah itu di Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang KPK.
Undang-Undang MD3 yang menjadi
Salah satu landasan hukum bagi DPR.
Ataupun Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Jangan sampai proses hukum yang sedang berjalan.
Di proses peradilan pidana.
Dan segera akan dilimpahkan.
Kemudian ditarik-tarik pada proses politik.
Dua hal tersebut.
Dipisahkan. Kalau.
di dalam proses peradilan pidana
dari proses peradilan pidana

kalau kita kaitkan ke kuhap
Menghadirkan paksa itu sama dengan
Melakukan surat perintah membawa.
Atau melakukan penangkapan.
Selama ini penangkapan dan penahanan.
Kita lakukan itu pro justisia.
Dalam rangka untuk peradilan.
Oleh karena itu.
Kalau nanti ada permintaan.
Dari teman-teman dari DPR.
Untuk menghadirkan paksa.
Ke
Kemungkinan besar tidak bisa kami laksanakan.
Karena hukum acara.
Adanya hambatan hukum ini.
Ada hambatan hukum sekali lagi.
Hukum acara yang tidak jelas.
Bang Masinton, kalau mereka tidak kemudian.
Katakanlah begini, permintaan menghadirkan.
Miriam tidak di.
Diaminkan oleh KPK karena Miriam.
Menjadi tahanan KPK.
Jadi kalau kita simak tadi pernyataan.
Kapolri menyampaikan dalam.
Penegakan hukum tadi.
Nah itu angket ini bukan.
Jadi nggak ada pemanggilan paksanya nanti?
Jadi pemanggilan paksa itu dia tidak harus.
Undang-undang yang seperti.
Dalam KUHAP itu, Pak.
Angket pemanggilan paksa ini.
nah ini pasal dua ratus empat
Pasal 204 ini.
Dalam melaksanakan tugasnya panitia angket dapat.
mengeluarkan negara indonesia dan atau orang asing yang bertemu
dengan negara indonesia untuk meminta keterangan
Terus dalam poin 4 pasal 206.
4.4 bantuan kepolisian.
Negara Republik Indonesia sebagaimana dimaksud.
Pada ayat 3, ini ayat 3 ya.
Kepada kepala kepolisian.
Negara Republik Indonesia.
Itu, Pak. Nah, jadi kalau yang
Disampaikan Pak Tito tadi.
Itu benar kalau dalam konteks pro.
Hukum acaranya itu. Tapi dia nggak bicara soal.
Undang-Undang MD3. Tidak.
Kalau dalam konteks Tapi bisa diperintah oleh.
Permintaan dari pimpinan DPR.
Iya, undang-undangnya menyatakan begitu.
Pasal 204 ini Pak, bukan kata saya.
Bukan kata DPR, tapi kata undang-undang.
Ya, ayat 3-nya dulu.
Poin tiganya adalah dalam hal warga negara Indonesia.
Dan atau orang asing sebagaimana.
Tidak memenuhi panggilan setelah dipanggil tiga kali.
Berturut-turut tanpa alasan yang sah.
Panitia angket dapat memanggil secara
Paksa dengan bantuan kepolisian negara.
Republik Indonesia. Poin empatnya.
Bantuan Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Sebagaimana dimaksud pada ayat 3.
Didasarkan atas permintaan.
Jadi inilah hukum.
Beracaranya. Jadi bukan.
Tentu tidak salah.
Karena itu harus penegakan hukumnya.
Tapi konteks angket.
Politik bisa diperbantukan.
karena ada undang undang di mp tiga
Ini nanti bisa saja polisi kemudian akhirnya.
Sebelum tadi jawab yang itu.
Pak Masinton mengatakan kenapa.
KPK harus diangket? Pertanyaan saya.
Sesungguhnya adalah kalau bicara soal.
Aparat penegak hukum yang.
Bermasalah, sesungguhnya data menunjukkan.
Paling banyak yang ditangkap adalah.
Hakim, 14 orang hakim ditangkap.
Hakim Mahkamah Agung tentunya.
Mahkamah Agung ke bawah. Dua hakim MK ditangkap.
Kemudian jaksa kemarin juga ditangkap.
Semua ini kan lembaga penegak hukum.
Ada nggak penyidik KPK yang ditangkap?
Kalau mau bicara.
Bermasalah. Kenapa juga Mahkamah Agung
Mahkamah Konstitusi, jaksa nggak dilakukan hak angket.
Itu yang pertama. Karena
Sesungguhnya kemudian kalau kita mau
Bicara hal itu karena memang sesungguhnya ketika.
Ini proses, baik itu Mahkamah Agung.
Mahkamah Konstitusi dan badan-badan yang
Lain di pasal 24 ayat 3 itu memang.
Dia adalah kekuasaan kehakiman.
Dan badan-badan yang terkait. Tapi Bang Masinton berbeda pandangan, kekuasaan.
Kalau kayak gitu ubah dulu dong.
Kenapa nggak diubah dulu oleh DPR?
Tentang jaminan independensi bagi KPK.
Untuk melaksanakan pasal 6.
Untuk melakukan penyelidikan, penyidikan, penuntutan.
Independensi. Ya itulah disebut. Jadi gini loh.
Sistem peradilan pidana terpadu itu kan tidak selesai.
Di pengadilan ada namanya penyelidikan.
Penyidikan, penuntutan, kemudian pengadilan.
Ini satu kesatuan. Ini tidak boleh.
Diintervensi, bahkan presiden pun nggak bisa mengintervensi.
Hei jaksa, hentikan kasus ini. Kecuali kemudian.
Ada namanya kemudian demi kepentingan.
Umum yang kita sebut sebagai deponering itu pun.
Atas pertimbangan dari jaksa maupun.
Kepolisian sendiri.
Nah ini menurut saya kalau kita bangun seperti ini.
Kalau KPK bisa diangket, kenapa Mahkamah
Kok nggak diangket permasalahannya juga.
Seperti itu. Ini yang.
Jauh, Pak. Kenapa?
Maaf, ini atas pelaksanaan.
Undang-undang, Bos, bukan perkara.
Maka kalian yang menyeret-nyeret.
Perkara. Ini kan logikanya salah. Mahkamah Agung.
Pelaksana undang-undang, undang-undang kekuasaan kehakiman.
Mahkamah Konstitusi juga. Angket ini adalah.
Dalam level pengawasan tertinggi.
Penyelidikan, maka dia disebut.
Penyelidikan. Kalau dalam konteks pengawasan.
Sehari-hari rutin yang dilakukan.
Terhadap pelaksana undang-undang itu.
Semua. Nggak bakal.
Ada angket, Pak. Nggak perlu kita.
Selidiki karena dijelaskan secara terbuka.
Tapi kalau ada masalah.
Kita tanyakan selalu ditutupin.
Kita akan gunakan kewenangan.
Yang lebih tinggi lagi.
Yang diatur oleh undang-undang dasar kita.
Angket penyelidikan. Jadi gitu.
Bos logikanya. Kalau kau bagus, nggak mungkin. Persoalannya kemudian
Di Mahkamah Agung.
Sekalipun ini kan perkaranya Miriam.
Di pengadilan. Lah, apa yang membedakan dengan
Yang lain. Ya elah, udah dijelasin nggak ada.
Ini artinya perkara yang tadi disebut KPK.
Tadi kan ketika soal Miriam kan sekali lagi ketika menyebut.
Nama tadi kemudian nggak diserahkan rekamannya.
Ini kan terkait dengan perkara apa yang
Membedakan dengan kemudian penanganan perkara di Mahkamah.
Dan lain sebagainya. Artinya sekali lagi.
Saya ingin mengatakan bahwa kekuasaan.
Kehakiman dan badan-badan yang lain itu.
Memang tidak bisa dilakukan hak angket.
seperti pertanyaan saya tadi artinya kenapa
Argumentasinya nggak nyambung, Pak. Oke, terakhir, terakhir. Tapi begini.
Kita nggak masuk ke ranah kekuasaan kehakiman.
Apa segala macam. Kita tidak masuk ke ranah.
Yudisial. Kenapa dibawa-bawa?
Pasal 24 ayat 3 jelas.
Badan-badan lain yang berkaitan dengan kekuasaan.
Kehakiman itu sama sesungguhnya.
kecundukannya ada dikuasaan kehakiman kpk masuk ke situ masuk
Kenapa? Penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan.
Yang namanya peradilan itu.
Dimulai dari sistem peradilan pidana terpadu.
Ada istilahnya sistem peradilan pidana terpadu.
Mulai dari apa? Penyelidikan.
Penyidikan, penuntutan, pengadilan.
KPK itu Undang-Undang 30.
tiga puluh dua dua ribu dua pak kpk jelas posisinya apa
Pasal 6 penyelidikan, penyidikan, penuntutan.
Satu kesatuan, Mas Indra.
Jadi kalau kemudian di penyelidikan.
Penyidikan itu bisa diintervensi.
Buat apa ada pra peradilan? Oke, baik.
Terakhir singkat saja. Kalau memang ada.
Saya capek ngejelasin begini nih karena.
Kita tidak masuk ke ranah yudisial.
Rakyat tidak percaya pansus angket KPK.
Mewakili kepentingan rakyat. Itu survei dan.
Survei lembaga di media nasional pun mengatakan.
Menganggap ini.
Loh, ini media artinya aspirasi publik.
Kasus ektp.
Si C menang. Ini jelas. Media Ini persoalan.
Konstitusi bukan persoalan survei.
Kalau konstitusi artinya laksanakan.
Dengan prosedur yang tepat dong.
Apa yang tidak tepat?
Kita tunggu lanjutannya seperti apa.
Nanti panggilan kedua akan dilayangkan.
Kapan kita akan lihat apakah benar.
Nanti akan ada pemanggilan paksa dan sebagainya.
Kapolri tadi terakhir Mas Indra jawab Kapolri tadi.
Sesungguhnya Kapolri tadi menjawab pertanyaan apa sih?
Apakah Kapolri mau kemudian diminta
Oleh DPR pansus angket untuk menjemput.
Miriam, jawabannya jelas. Upaya paksanya.
Pansus angket KPK. Kalau undang-undang yang disebutkan tadi oleh.
Itu saya pikir hukum acaranya juga.
Nggak jelas. Di Undang-Undang 29.
Nggak ada ketentuan itu. Ini baru muncul.
di undang undang dua ribu tujuh belas dua ribu empat belas
Upaya paksa itu memang hanya boleh di.
Pro Justia. Sehingga orang yang keberatan bisa.
Kemudian menggugat. Ini persoalannya kalau kita.
Diupaya paksa menggugatnya ke mana?
Ini menggugatnya ke mana? Kalau saya dipaksa nih.
Bisa pra peradilan. Saya tidak bisa pra peradilan, saya gugat ke mana?
Tapi kalau pro justisia, saya bisa.
Menggugat, ada hak yang dilindungi.
Ini gugatnya ke mana kita?
Ini kewenangan DPR yang diatur.
Jadi nggak ada kaitan dengan.
Pro justisia, kalau yang dijelaskan tadi pro justisia.
Selalu ada perbarengannya dengan upaya kita menggugat.
Ini orang dimintain keterangan.
Bukan untuk dipidana. Oke.
Ulas lebih lanjut tentang perdebatan hal ini.
Di lain kesempatan nanti ketika ada.
Panggilan kedua terhadap Miriam S. Haryani.
Yang sekarang menjadi tahanan dari KPK. Kita akan lanjutkan lain kali.
Terima kasih Bang Mister untuk malam hari ini.
Terima kasih Mas Bayu atas ulasannya malam hari ini.
Beda-beda pendapat boleh lah ya.
Asal jangan sul-sul terus.